Untuk ibunda.
Sudah lama sekali aku tidak menyirih.
Mulutku rasanya pahit sekali.
Di mana Surawisesa?
Pasti kamu sudah mencelakainya.
Kalau sampai terjadi sesuatu kepada keponakanku tercinta.
Raden Surawisesa.
Aku tidak akan pernah mengampunimu, Nimas.
Jurus bajing kiringku.
Akan meleburkan tubuhmu.
Dalam satu pukulan.
Silahkan saja, Paman.
Keluarkan jurusmu itu.
Jika memang paman berani.
Tunjukkan ke semua orang.
Siapa Paman Amuk Marugul yang sebenarnya.
Aku tidak akan memukulmu.
Katakan kepadaku.
Keponakanku berada, Nimas?
Apakah Paman tidak tahu?
Resi mau membawa Rai Surawisesa.
Ke Padepokan Gunung Ciremai.
kepada epokan gunung ciremai
Padepokan Gunung Ciremai.
Apa yang terjadi?
Katakan dengan jujur kepadaku, Nimas.
Rai Surawisesa.
Dia sudah lancang masuk ke dalam ruang.
Semedi Ayahanda Prabu.
Dan dia mempelajari jurus Brajamusti.
Saat ini seluruh aliran darahnya terbalik.

Dan hanya bisa bertahan sampai besok sore.
Jangan seuzon dulu kepada aku, Paman.
Bukan aku yang membuatnya seperti itu, Paman.
Itu semua terjadi.
Aku menyusul keponakanku segera.
Sedang apa mengintip di situ?
Nyai Ratu Subang Larang teh kenapa?
Nyai Ratu kok jadi aneh begini?
Mendadak jadi galak gini?
Baik, Nyai Ratu, baik.
Ini air untuk siapa, Bi?
Ini teh air untuk Nyai Ratu Subang Larang nih, Mas.
Sudah lama sekali aku tidak menyirih.
Mulutku rasanya pahit sekali.
Si.
Dia.
ini dia yang kucari
Yang kucari.
ini dia yang kucari
ini dia yang kucari
ini dia yang kucari
Hei.
Ibunda.
Oh Mas, kenapa repot-repot membawakan minuman?
Kita kan sama-sama pelayan. Aku kan bisa.
Mengambil minuman sendiri. Ada apa dengan ibunda? Seperti ada yang aneh.
Nyai Ratu Subang Larang jadi gimana?
Tadi nyuruh bawa minuman. Sekarang teh dibawain malah bicaranya seperti ini.
Ini teh siapa yang lilung ya?
Beraninya keroyokan kamu teh, ha?
Aku harus turun tangan sendiri.
Raden Kian Santang.